Warga Khan Yunis, Gaza berbondong-bondong mendatangi bangunan sekolah yang
Difasilitasi oleh Badan Bantuan PBB untuk pengungsi Palestina. Jumlah pengungsi yang
Terus meningkat membuat kondisi penuh sesak. Wilayah Gaza yang kebutuhan airnya dipasok
Oleh Israel kini juga harus merasakan hidup dengan air yang terbatas. من النوم أروح أغسل وشي بلاقيش مية، لما بعد الحمام كمان ما بنلاقيش مية، بنصير نتنقل من حمام لحمام عشان نلاقي مية. مش حلوة هالعيشة بالمرة. يمكن.
Banyak harapan yang diutarakan para pengungsi agar kedua negara menghentikan serangan karena
Telah banyak memakan korban jiwa, terutama anak-anak. نناشد الدول العربية والدول الكبرى والدول المانحة انه يوقفوا الاطلاق.
arabi jodoh berpura pura jualan merah ini waktu
وعلى الصغار وعلى النساء وعلى الشيوخ وعلى الكبار سن كبير، واحنا مش عارفين وين نروح. كمان في المدارس أنا مشتتين في المدارس.
Kantor Kemanusiaan PBB mengatakan pada Selasa, hampir ratusan ribu orang telah meninggalkan
Rumah mereka di Gaza sejak serangan Israel. WHO juga telah mendesak penghentian kekerasan.
Dan menyuruhkan penyaluran bantuan kemanusiaan untuk warga yang berada di jalur Gaza.